Saat hiduplah ayah beruang, mama beruang, dan anak beruang yang tinggal di gubuk kecil di dalam hutan. Dan ada pula anak perempuan bernama Goldilocks yang tinggal dengan keluarganya. Satu pagi, Goldilocks sedang bermain dan masuk ke dalam hutan.
Pagi itu, para beruang membuat bubur untuk sarapan mereka.
Maka sambil menunggu dingin, mereka berjalan-jalan di hutan.
Saat sedang berjalan.

Goldilocks melewati sebuah rumah dengan pintu yang besar.
Dia sangat penasaran untuk masuk ke dalam.
Dia menghampiri rumah tersebut dan mengetuk pintunya.
Halo, apakah ada orang di sini?
Karena tidak ada yang menjawab, dia pun masuk ke dalam melewati pintu itu.
Dia melihat sebuah meja yang di atasnya terdapat tiga mangkok bubur.
dia mencoba bubur yang terbakar
Goldilocks pun merasa lapar.
Bubur ini wanginya sangat lezat.
Aku akan mencoba sedikit.
Dia menuju ke mangkok pertama dan mencicipinya.
Bubur ini panas sekali.
Lalu dia menuju mangkuk kedua.
bubur ini panas sekali

bubur ini panas sekali
Ini terlalu dingin.
Kemudian dia mencicipi mangkuk terakhir.
Nah, kalau bubur yang ini pas sekali.
Setelah sarapan, dia merasa agak lelah.
Kemudian dia berjalan ke ruang tamu dan melihat tiga buah kursi.
Goldilocks duduk di kursi pertama untuk mengistirahatkan kakinya.
Kursi ini terlalu besar.
Dia menuju ke kursi kedua.
Kursi ini juga terlalu besar.
Kemudian dia mencoba kursi yang paling kecil.
Nah, kursi yang ini pas sekali.
Tetapi sesaat dia duduk di kursi, kursi itu hancur.
Goldilocks sangat lelah sekarang.
Tidak ada tempat istirahat di sini.
Kemudian dia naik ke atas ke kamar tidur.
Dia berbaring di kasur pertama.
Yang ini terlalu keras untukku.
Kemudian dia berbaring di kasur kedua.
Yang ini terlalu empuk.
Lalu dia berbaring di kasur ketiga.
Nah, kasur yang ini pas sekali.
Sesaat dia tertidur, ketiga beruang pun pulang.
Seseorang telah memakan buburku.
Seru ayah beruang.
Seseorang telah memakan buburku.
Seseorang juga telah memakan buburku.
Dan dia menghabiskan semuanya.
Seseorang telah menduduki kursiku.
Seseorang juga telah menduduki kursiku.
Seseorang juga telah menduduki kursiku dan menghancurkannya berkeping-keping.
Mereka kemudian memutuskan melihat sekitar untuk melihat sesuatu.
Mereka ke atas.
Ayah beruang menggeram.
Seseorang telah tidur di kasurku.
Seseorang juga telah tidur di kasurku.
Seseorang juga telah tidur di kasurku.
Dan itu adalah manusia.
Dan dia masih ada di situ.
Ujar anak beruang yang ketakutan.
Seketika ketiga beruang itu menghampirinya.
Dia melompat dan lari turun ke lantai bawah.
Dan berlari ke hutan.
Dan dia pun tidak pernah kembali lagi.